Puluhan pemilih pemula di Cinere, Kota Depok berpartisipasi dalam sosialisasi dan simulasi pemilu 2019.
Penyebar luasan informasi terkait pemilu ini difokuskan bagi remaja berusia 17 tahun yang belum berpengalaman dalam menggunakan hak pilihnya.
Iksan adalah warga Cinere yang masuk dalam daftar pemilih tetap pemilu 2019 di Kota Depok.
Ia akan pertama kali menggunakan hak pilihnya 17 April mendatang.
Untuk mendapatkan pemahaman tentang pencoblosan pemilu 2 minggu mendatang.
Laki-laki berusia 17 tahun ini mengikuti sosialisasi pemilu bagi pemilih pemula.
Walaupun dengan cara seperti ini sudah diatur sedemikian rupa.
Kita sebagai masyarakat, terutama pemilih pemula, harus tetap ikut serta dalam acara ini dan harus mengikuti segala sesuatunya dengan baik.
Pemilih pemula itu kan dikatakan sebagai salah satu faktor yang menentukan juga ya.
Jadi insya Allah nanti ke depannya setelah ada sosialisasi ini dan insya Allah tahun-tahun ke depannya tetap ada.
Saya harap pemilih pemula juga bisa menggunakan hak suaranya dengan baik.
Tidak hanya pemahaman tentang demokrasi, sosialisasi juga diisi dengan pengenalan 5 jenis kertas suara.
Hingga simulasi tata cara mencoblos di TPS.
Sosialisasi pemilu jelang Pesta Demokrasi 2019 ini diselenggarakan pemerintah Kecamatan Cinere Depok.
Dan Kementerian Dalam Negeri untuk semua warganya yang sebagian besar duduk di bangku SMA.
Selain untuk menyadarkan pentingnya peran menjadi pemilih pemula,
Langkah sosialisasi ini dinilai efektif guna mendongkrak partisipasi pemilih pada pemilu mendatang.
Kita harapkan nanti ya diberikan pemahaman terhadap narasumber.
Mereka itu tidak asal hadir untuk mencoblos.
Dia juga harus diajari menjadi pemilih yang cerdas.
Mengenali surat suara, mengenali partai politik.
Harusnya lebih jauh dari itu kan, harus mengenali calon-calon.
Nah, ini pemilih pemula itu ya kelihatannya dari forum ini, cermin forum ini.
Kelihatannya belum sampai di sana pendidikan politik kita rupanya.
Nah, oleh karena kegiatan seperti ini.
Mestinya digerakkan.
Di seluruh daerah.
Jika sudah memiliki hak pilih, jangan sampai pemilih pemula tidak menggunakan hak pilih.
Atau masih menggunakan kesalahan dalam mencoblos.
Karena hal tersebut bisa mengakibatkan surat suara menjadi tidak sah.